Nyaman ya di rumah barunya.
Ya, Ibu masuk ya.
Besok aku jemput ya.
Kan kita cuma deket di luar kampus.
Murah kok, cuma 1.500.000.
Ya ampun, mahal banget.
Aduh, kayaknya kita cari tempat.
Iya udah, Bu.
Ah, mari, permisi.
Attends.
Situ punya duit berapa?
900 ribu.
Biasa sih nggak pernah ngasih harga segitu.
Mau pindah kapan?
Besok, hari ini juga bisa, tinggal dibersihin aja kamar-kamarnya.
Ini beneran 900.000?
Iya beneran 900 ribu.
Kamu panggilnya Jali aja.
Meka, halo.
Mau lihat rumahnya?
Silakan, silakan masuk, masuk, masuk.
Silakan, silakan, silakan.
Masuk. Ya, ya, silakan.
Bang, kontrakan kita udah ada yang masuk ya?
Biasa berapa, Bang?
Harga biasa masa lupa sih?
Itu setengah harga, Bang, namanya. Gimana sih? Jangan berisik.
Kita sebagai orang muslim kudu kasih nama anak yatim.
Alasan, kemarin tuh nenek-nenek yatim gak ditolongin.
Terus janda juga jelek gak ditolongin.
Udah, kurangin, kurangin.
Badan udah gede masa suara juga.
Yaudah, Bu.
Bimo sekalian pamit ya.
Terima kasih banyak ya, Nak Bimo udah bantuin.
Semoga Ibu nyaman ya di rumah barunya.
Ya, Ibu masuk ya.
besok aku jemput ya
Kan kita cuma deket di luar kampus.
Saya ada pacar.
Aku sangat merindukan anakku.
Suatu saat nanti.
Aku pasti bisa menemukan anakku yang hilang.
Dari tanda lahir itu.
Lagi beres-beresin ini dulu.
Kalau gitu sini.
Ini pasti Aida dan Kohar yang ambil.
Kamu gimana sih, Meta?
Yang bener dong dasinya masangnya.
Orang lagi ngurusin adiknya dulu sebentar kok ah.
Terus sarapan kita gimana, Bu?
Siapin sendiri dong.
Udah pada gede kan?
Ivan bajunya masukin dong.
Sana, siapin sendiri kan udah pada gede.
Udah gede juga.
Masih berani kamu?
Aida, sekarang kamu jawab dengan jujur.
Aida, bukan Aida yang ambil.
Kok Ibu nuduh sih, Bu?
Berarti salah satu dari kalian yang ngambil.
Siapa lagi kalau bukan dia yang tukang mencuri?
Bang Kohar juga nggak ngambil kok.
Ibu salah naruh atau nggak ibu lupa?
Kan ibu suka kayak gitu.
Aida, ibu tuh nggak mungkin lupa.
Pasti salah satu dari kalian mengambil gelang itu.
Kalian berdua ya nggak berhenti-berhenti ngerorong ibu.
Dari menipu ibu sampai ibu jual rumah almarhum bapak.
Dan sekarang kalian mengambil gelang itu.

Ungkit lagi semua masalah lo diungkit sekarang.
ayo udah gak usah gakusah
Udah dong Bu, Ibu gak usah nangis.
Dalam bayi itu ada apa sih, Bu?
Itu gelang punya kamu, Nak.
Waktu ibu menemukan kamu masih bayi.